Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dalam kesempatan ini izinkan kami menyampaikan apresiasi dan terima kasih.
Kepada seluruh relawan yang bekerja siang malam selama beberapa waktu ini.
Termasuk yang tadi malam ribuan orang ronda.
Tanpa dilihat oleh banyak orang, ribuan orang, ribuan relawan kita tadi malam ronda.
Memastikan situasinya aman dan izinkan kami menyampaikan apresiasi.
Ini adalah sebuah kerja kolosal, kerja bersama yang luar biasa.
Yang kedua, izinkan kami menyampaikan terima kasih kepada teman-teman media.
Yang selama perjalanan ini selalu membantu, menemani, mendampingi.
Prosesnya panjang dan kami sadar benar.
Hasil yang hari ini kita saksikan adalah juga hasil dari informasi yang teman-teman media.
Sampaikan kepada masyarakat. Kami menyampaikan terima kasih.
Yang ketiga, kami merasa bersyukur melihat perkembangan angka exit polls.
Yang menunjukkan perolehan suara yang cukup tinggi dan signifikan.
Tentu kita harus menunggu.
Kita harus menunggu sampai hasil tuntas, tetapi sejauh ini kami bersyukur bahwa.
Dukungan dari warga Jakarta atas ide-ide perubahan yang digagas itu terasa sangat kuat.
Dan insya Allah kita akan pantau terus, dan insya Allah kita semua selalu dekatkan dengan rendah hati.
Selalu didekatkan dengan tawadu, selalu didekatkan dengan ikhlas.
Dengan amanah. Dan ini semua bukan sekedar dukungan, ini semua adalah titipan amanah.
Berapapun angka yang ada di situ, itu adalah titipan amanah.
Emban dengan sebaik-baiknya.
Sambil kita menunggu perkembangan lebih jauh.
Tidak lama lagi kita mohon pamit.
Karena akan meneruskan perjalanan, insya Allah kami akan ke DPP PKS.
Sesudah itu nanti kami akan sama-sama.
Ke kantor DPP Gerindra.
Barangkali itu pernyataan singkat dari kami.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.